Ya, untuk menutup Kupas Tuntas pada malam hari ini saya akan membacakan sebuah epilog yang pernah.
Ditulis oleh almarhum Arswendo Atmowiloto relevan mungkin dengan konteks apa yang kita bahas hari
Ini Arjuna dan Bela Negara masa kini. Syahdan terkisahkan nenek moyang dalam wayang. Seorang
Ksatria keren, satu dari lima pendiri negara Astina. Dia beken di antara para perempuan. Mungkin dia.
Selebrita pada zamannya. Sering perang, jarang kalah. Namanya Arjuna. Namun menjelang perang besar.
Baratayuda, Arjuna sempat ragu, sempat termangu, dan mogok perang. Nuraninya bertanya, untuk apa perang?
Kalau lawannya adalah saudaranya sendiri, sanak keluarganya sendiri, kerabat, bahkan gurunya.
Sendiri. Dalam dialog yang panjang yang dinamai.
Gita atau nyanyian Tuhan. Kresna, tokoh lain yang dianggap bijak bestari, memberikan nasihat sakti.
Dia berkata, Arjuna, tugas dan kewajiban kesatria adalah membela kehormatan negara.
Kini, sekarang ini, para Arjuna masa kini, saya, Anda, kita semua juga ragu dengan idiom bela.
Negara. Mereka ini sehari-harinya sudah mencintai tanah airnya, bahkan menembangkan.
Dan mengkreasikannya dalam karya. Mereka ini Arjuna masa kini, memiliki kesadaran berbangsa dan bernegara.
Tapi kalau urusan bela negara diartikan membela negaranya yang sedang diserang musuh dari luar. Mereka.
Balik bertanya, emangnya zaman now masih ada perang antar negara?

Bahaya yang bisa menghancurkan negaranya adalah tindak kejahatan yang populer.
Misalnya korupsi, terorisme, atau separatisme.
Mereka tidak melihat bahwa wajib militer sebagai persiapan mencintai dan mempertahankan negaranya.
Melainkan melatih mental bersih, taat hukum, dan terus berprestasi.
Itulah tugas kesatria masa kini.
Arjuna yang menemukan modal bela negara dengan mencintai produk dalam negeri.
Mengembangkan local wisdom dengan jiwa toleransi setiap hari.
Demikian kupas tuntas malam hari ini.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.